Aktivitas keagamaan Jemaat Saksi-Saksi Yehuwa di Kompleks Ruko di wilayah Cileungsi, Bogor, Jawa Barat.
Menuai protes warga sekitar. Tak ingin ada konflik, pihak pemerintah desa menggelar mediasi.
Mempertemukan kedua belah pihak guna mencari solusi. Aktivitas keagamaan di salah satu ruko.
Di Jalan Raya Narogong, Desa Limus Nunggal, Kecamatan Cileungsi diprotes warga yang menganggap
Ruko bukan rumah ibadah. Dalam proses mediasi yang dihadiri juga oleh sejumlah tokoh agama.
Setempat hingga aparat TNI dan kepolisian, perwakilan warga mengaku tidak melarang.
Adanya aktivitas apa pun di ruko tersebut, namun mereka meminta agar kegiatan keagamaan.
Dipindahkan ke tempat yang bukan di pinggir jalan raya atau dilaksanakan di rumah ibadah yang sudah.
Ada di wilayah mereka. Seperti diketahui, Jemaat Saksi-Saksi Yehuwa sudah ada di Indonesia sejak
Tahun 1930. Tahun 1976, Kejaksaan Agung pernah mengeluarkan larangan aktivitas jemaat itu. Namun
Aturan itu dicabut oleh pemerintah dan jemaat ini dicatat di bawah naungan kekristenan oleh.
Kementerian Agama. Jadi pada hari ini kita pemerintah Desa Limusnunggal memfasilitasi.
Terkait dengan permohonan warga yang disinyalir diduga ada kegiatan keagamaan dari agama Nasrani.
Yaitu saksi-saksi Yehuwa kalau nggak salah. Jadi warga pengennya geserlah sedikit gitu. Jangan.
Terlalu mencolok gitu kegiatan itu. Nah, jadi sempat saya sarankan juga, kenapa sih kan di sini sudah.
Ada beberapa tempat ibadah juga ya di Limusnunggal ini. Dia bilang kalau mereka memang.
Berbeda dengan agama teman-teman Nasrani yang lainnya bahwa dia tidak merayakan Natal, tidak.